jangan lupa like share dan subscribe channel ini
Kalau mereka menyetujui, tembus itu. Kalau enggak, berantakan semua. 19 tahun harus nambah lagi waktunya. Apa? Kita mendesak agar pemerintah segera mengesahkan Undang-Undang Perlindungan Pekerja Rumah Tangga.
Tapi mbaknya PRT nggak?
Sudah berapa lama jadi PRT?
Sudah ada 15 tahun. 15.
Memang pernah dikerasin?
Kalau untuk kekerasan fisik saya tidak ada.
Tapi psikis saya ada.
Seperti dibentak dengan kesalahan yang tidak saya lakukan.
Majikan menuduh saya.
Sedikit pun dia mem-PHK saya.
Dengan secara sepihak tanpa ada uang pesangon.
Di dalam Undang-Undang PRT ini satu.
Sesudah di 19 tahun ini kan 78, lebih dari 78 kali revisi.
Sampai akhirnya kita menemukan RUPRT yang intinya ini sudah win-win solution ya.
Jadi bagaimana RUPRT ini yang sedang ditadrap.
Baik itu PRT ataupun pemberi kerja.
Kemudian juga berazaskan kekeluargaan.
Dan PRT ini hanya mengatur orang yang bekerja.
Bukan orang Ngenger, bukan kerabat, bukan santri.
Murni pekerja ya.
Ada yang tidak dibayar, Bu?
Mimin tidak dibayar.
Ada yang tidak dibayar, Mimin tidak.
Yang tidak dibayar mana?
Kenapa tidak dibayar waktu itu?
Waktu itu tidak dibayar, dia pulang ke negaranya.
Liburan, terus dia lupa membayar. Oh,
tapi dia beli
Dia berjanji akan kembali dan membayar.
Tapi setelah kembali dia nggak membayar, malah PHK.
PRT ini perlu dilatih nggak sih sebenarnya?
Sebetulnya yang belum terlatih seharusnya sudah ada training-training tersebut. Ada training.
Dulu sebelum.
Jadi nggak dimarahin, dipukul, di apa, nggak begitu ya caranya ya?
Bukan begitu. Iya. Oke.
Tapi ibu-ibu ini dibayar nggak sih?
Jangan-jangan ini demonya dibayar.
Enggak ya, bukan ya.
Nggak ada yang dibayar. Enggak.
Karena ya kita kan tahu kan ini juga.
Ada yang dibayar nggak? Ini.
Inisiatif siapa? Kita sendiri.
Pak, kalau misalnya ini sudah 19 tahun ini.
Tahun berjuang.
Kalau ini nggak tembus lagi gimana?
Ya, kita akan terus berusaha, terus berjuang sampai tembus.
Kita kan percaya pada Tuhan.
Ini habis ini pemilu.
Keniscayaan.
Keniscayaan. Oke, ini habis ini pemilu.
Apakah ada partai yang udah mulai mendekati?
Kita tidak berurusan dengan pemilu.
Yang kita pentingin siapa pun pemimpinnya, siapa pun ketua DPR-nya.
Kita ingin siapa pun anggota DPR-nya, kita ingin mereka sadar bahwa mereka bisa bekerja.
Bisa mengambil keputusan peraturan perundangan.
Itu karena ada PRT di rumahnya.
Setuju semua ya itu ya?
Ini PRT dekat di mata tapi jauh dari pikir.
Internal. Come on guys. Oh, siap. Gak ada yang nyangkut. Ah. 9 nih.
Oke, Bang Billy, jadi soal RUU PPRT ya. Ini sebenarnya posisinya di mana sih, Bang?
Ya, ini rancangan undang-undang yang cukup krusial.
Karena undang-undang itu dibuatkan untuk memberikan perlindungan kepada warga negara yang rentan untuk dieksploitasi dan mengalami diskriminasi.
Dan di 2020, tepatnya 1 Juli.
Itu sudah disahkan di pleno.
Memang di dalam pleno badan legislasi itu.
Ada dua fraksi yang menolak.
Fraksi PDI Perjuangan dan fraksi Golkar.
Tapi 7 fraksi bersepakat.
Artinya secara MD3, secara tata tertib DPR. Itu.
Apa pun keputusan AKD, pimpinan tidak boleh menahan dan menolaknya.
Ya, apakah itu artinya mereka menilai bahwa ini DPR memang akan macet pada titik ini?
DPR itu adalah ruang pertarungan politik.
Ini what happened atuh?
Gitu. Ini kan tanda tanya besar.
Kalau ini bicara tata tertib, ini sudah menyalahi tata tertib.
Artinya orang-orang yang menolak ini kita juga tidak tahu alasannya apa.
Artinya yang tidak memberikan perlindungan kepada warga negaranya siapa?